Tapi tante datang ke sini.
Karena ada beberapa hal yang ingin Tante tanyakan ke kamu.
Kenapa kamu tega membunuh anak tante?
Gue gak mau lahir di penjara.
Gue gak mau melahirkan di penjara.
Gue masih bisa minta tolong papa buat cariin pengacara buat gue.
Gue pasti masih bisa membela.
Lo mau lari dari tanggung jawab?
Tanggung jawab apaan?
Oke, kalau lu gak mau ketemu sama gue sekarang,
Gue bakalan datang ke rumah lo.
lo yang nentuin
Nentuin.
Ada apa sih?
Lo harus tanggung jawab.
Ntar gue tambahin.
Karena itu gak mungkin terjadi.
Perempuan kayak lo.
Nggak pantas buat gue kasih tanggung jawab.
Ngelakuin ini semua.
Karena Roy bersikap kurang ajar sama.
Gue.
Gue ngelakuin ini.
gue ngelakuin ini semua
Karena gue merasa.
Terhina sebagai.
Gue cuma membela.
Masih bisa membela diri gue.
Aku pasti bisa.
Tapi buat apa kalau gue keluar penjara?
Kalau Nino nggak mau memperbaiki rumah tangga gue sama dia.
Anak yang kamu kandung belum tentu anak aku.
Tega kamu ngomong kayak gitu, Bima.
Harus berapa kali aku bilang ke kamu ini anak kamu?
Aku gak pernah selingkuh sama Ricky.
Apa masih ada?
Apa masih ada sisa dari mulut kamu yang bisa dipercaya?
Dia udah curiga kalau anak ini anak Ricky.
Ricky kemarin ketembak.
Gimana keadaan dia?
Saya mau bicara, Bu.
Ya, ada apa, Bu?
Saya mau tanya gimana keadaan Ricky sekarang.
Iya, dia teman saya yang kemarin tertembak, Bu.
Gimana keadaannya sekarang?
Baik, Bu. Nanti saya bicara sama Pak Yudi.
Ya. Iya. Makasih ya, Bu. Iya. Pelan-pelan, Sa, pelan-pelan, pelan-pelan.
Satu-satunya orang yang mau membela gue emang cuma lo, Rick.
Gue emang gak bisa membalas perasaan lo, Rick.
Tapi semoga lo baik-baik aja.
Semoga lo masih hidup.
Apa yang lo harapkan dari gue sekarang, Rick?
Kenapa lo bikin gue utang budi sama lo sebesar ini?

Gue harus gimana? Gimana?
Agar Nino gak ninggalin.
Gue. Gue gak.
Mau kehilangan.
Bu Elsa, ada kunjungan.
Lagi ke sini. Bukan, Bu.
Saya. Bukan. Ayo. Siapa yang kunjungin gue?
mencari baru di awal
Silakan Bu Elsa. Mau apa tante datang ke sini?
Kamu duduk dulu, Elsa.
Kenapa kamu tega membunuh anak tante?